Aduh, aduh, aduh, aduh, Mbak Mirna.
Mbak Mirna, ih, Mbak Mirna mendingan istirahat aja ya.
Biar Kiki aja yang masak ya, Mbak Mirna gak usah bantuin.
Gue juga udah gak bisa lagi minta tolong sama mama.
Sikap mama udah berubah sekarang.
Kemarin aja mama gak mau nolong gue.
Kenapa gak tidur?
Kamu ini kenapa sih?
Gak tau, aku gak bisa tidur aja, sayang.
Tadi kamu bilang kamu capek, kamu mau tidur, mau istirahat.
Malah nggak tidur-tidur.
Ada yang kamu pikirkan?
Enggak, ini kayaknya aku mau sakit deh, badanku tuh gak enak.
Ya udah, makanya istirahat.
Ya udah, kamu duluan aja tidur.
Aku takut kehilangan kamu.
Untuk selama-lamanya kali ini.
Lah, kok aku masih di panti?
Kamu mimpi buruk ya?
Aku mimpi pulang ke panti.
Papa gak akan biarin kamu balik lagi ke sana.
Kamu tenang.
Mimpi itu bunga tidur.
Belum tentu kejadian ya.
Aku sampai sekarang tuh masih gak percaya loh.
Ya kan kamu tahu sendiri karena status aku.
Kita susah untuk dapetin hak asuh adopsi Reina.
Tapi kenapa bisa segampang itu sekarang?
Kamu sogok Bu Panti ya?
Sembarangan kamu kalau ngomong.
Kamu gak pernah cerita.
Ya nanti nunggu semuanya datang, saya akan cerita.
Kenapa harus nanti sih? Emang gak bisa sekarang? Kan aku maunya sekarang.
Aku mau tahu.
Aku penasaran.
Nanti bisa dikasih tahu nggak?
Mau sekarang, sekarang, sekarang, Mas.
Malu sama anaknya.
Papa mandi dulu ya.
Aku mandi dulu.
Ih, Mama manja.
Rena juga manja sama mama.
Kita berdua manja.
Udah gak beres lo, Al.
Beneran gak beres loh.
Hari ini kan lo bakal buktiin ke depan semua orang. Dan lo juga harus ingat, Al.
Penjara 4 tahun yang dia alamin gak bikin Roy kembali, Al.
Kamu kenapa selimutan?
Kan aku udah bilang sama kamu semalam.
Badan.
kayak mau sakit
Enak banget. Kayak mau sakit. Sayang, nanti sore kita nggak usah ke rumah Aldebaran ya.
Ya nggak mungkin lah, Sa.
Gak enak lah.
Kita kan diundang.
Kamu istirahat aja di rumah.
Nanti aku berangkat sendirian.
Ma.
Aku minta tolong ma, nanti mama tolong temenin Elsa ke dokter ya.
Tapi aku antar sampai rumah sakit soalnya aku ada meeting mendadak.
Ini ada klien dari Semarang.
Cuman orangnya pengen banget harus meeting sekarang, jadi aku nggak mungkin telat, Ma.
Tapi gimana? Masa mama ninggalin papa di rumah sendirian?
Lagian sarapan udah siap kok, Ma.
Mama antar Elsa aja ya.
Kalau gitu Mama ambil tas dulu.
Maaf ya, aku udah bikin repot. Repot.
Memangnya kamu sakit begini kamu yang mau?
Pak, pamit ya, Pak.
Mama berangkat dulu ya.
Lagi siapin sarapan ya?
Nah kan ini bahan-bahannya udah Kiki siapin, nanti Mbak Mirna tinggal masak aja.
Gue bantuin ya, tapi taruh.
Mbak Mirna kenapa?
Mbak, Mbak Mirna.
Mbak Mirna, aduh, aduh, aduh, aduh.
Mbak Mirna mendingan istirahat aja ya, biar Kiki aja yang masak ya. Mbak Mirna gak usah bantuin.
Tapi lu kasihan sendirian.
Udah gak apa-apa ya, Mbak tidur ayo ke kamar ya.
Mbak, aduh, ini.
Kiki anterin apa piye?
Selamat pagi, Mbak, Mas.
Eh, Ki, nanti kamu bantu persiapin pesta buat syukuran Reina ya.
Tadi sih dia bolak-balik kamar mandi gitu, Mas.
Kasian deh tadi Mbak Mirna sampai jatuh.
Nggak tega liatnya.
Aku cek Mirna dulu ya di kamarnya.
Sekalian bawa ke rumah sakit aja ya.
Iya, Mas. Bentar ya, Mas.
Bentar ya sayang ya.
cek mernah ya
Бале.
Kurang tahu, Bu.
Kayaknya sih Mbak Mirna salah makan.
Jadinya perutnya yang diserang.
Aku
jadi dia yang diserang
jadi dia yang diserang
Mama tuh masih penasaran deh.
Cara kamu bisa dapetin Rena kembali.
Hak adopsi Rena.
Bukannya panti asuhan tuh.
Dan gak kompromi lagi ke kamu.
Nanti aku ceritain ya, Ma.
Nanti aku cerita ke mama sama ke keluarga yang lain.